Ucapan Sienna benar-benar membuat hamba resah.
Apa benar Tante Rosa berbohong ya Allah?
Mana mungkin dia setega itu pada almarhumah mama dan aku.
Mohon angkat keresahan dan was-was dari hati hamba.
Mau cerita ke papa.
Pa, kamu mau dengerin kan?
Apalagi anak sendiri.
Boleh kalau mau cerita.
Di sini papa.
Jangan sandaran dulu ya.
Sini, sini, sini.
Sandarannya pakai ini aja.
Udah kan, Pak, nggak sakit lagi?
Ya udah, aku mau ceritanya ke papa.
Mengingat semua kebahagiaan.
Yang pernah menjadi milik kita.
Waktu dulu papa sayangnya gimana?
Papa selalu jagain aku.
Terus papa bikinin aku donat.
Terus papa anterin aku.
Tapi dulu aku sekolahnya.
Sekarang aku udah SD.
Sudah SD sekarang ya?
Untung aku tadi lihat Rena keluar dari kamarnya.
Ternyata dia malah ke kamar kamu, Mas.
Semoga usaha Rena ini bisa membuat kamu pulih.
Dah dicariin tuh.
Lagi ribet sih.
Bukannya yang ambil sendiri ya di dapur.
Ujung-ujungnya masuk dalam rumah juga kan?
apa sih mir
Makasih ya, Mir.
Masa panggilannya masih Pak Riza?
Pantesan Pak Rija demen buat masuk ke dalam.
Rupanya ada batu di balik udang. Balik.
Udang di balik batu.
Jadi betul kata yang Kiki Pak Rijal.
Kalian ini sih pada kenapa sih aneh banget?
Temen ngopi kan?
Tapi alangkah lebih enaknya.
Ditemenin langsung sama orangnya.
Bukan begitu ya?
kalian mau ikut saya makan atau engga
Warnanya merah jambu.
Kan tadi gue udah bilang.
Kalau lu ngecengin gua.
KUA sama Uya.
Oh, itu yang aku tunggu.
ini pasti pabrik beneran
lu emang bener bener ya kiki
Ngapa jadi salah nabok?
Jangan dicuci mukain.
Bekas tangannya ya.
Bapak untung dapatnya double.
Tamparan juga dapat.
Kalau makan bolu rada ngebet.
Enak bobo sama papa.
Akhirnya aku bisa bobo sama papa lagi.
Papa juga gak keberatan kan?
Semalam aku udah banyak cerita ke papa loh.
Soal aku dan papa dulu.
Menghadiah.
Udah mandi dulu.
Mandi dulu ya, karena Rena harus berangkat sekolah.
Udah ditunggu sama Ncus.
aku belum ucapin selamat pagi ke papa
selamat pagi pa
Udah, aku keluar ya, Ma.
Kamu aja mandi.
terima kasih percuma